Buntutnya nggak enak.
Kalau Kak Sony sayang,
Pinjami aku uang dong.
Buat beli permen.
Kalau beli permen aku juga punya.
Lalu buat beli apa?
Kak Suni nggak perlu tahu deh.
Ya kalau nggak perlu tahu.
Wah, kompak banget.
Mama bangga mempunyai anak yang mau bertanggung jawab.
Kamu berusaha sendiri.
Menjadi pelayan toko sepatu.
Hanya untuk mendapatkan uang Rp2.000 setiap hari.
Mama tidak menyalahkan usahamu.
Tapi keterdiamanmu itu.
Yang membuat Mama cemas dan sedih.
Kenapa kamu tidak berterus terang saja pada Mama?
Sore ini Kak Sony lagi cakep deh.
Buntutnya nggak enak.
Kalau Kak Soni.
Pinjemin aku uang dong.
Suara saya kan sudah dites.
Oke punya kan?
Suaramu memang hebat.
Persis kayak kaleng rombeng.
Kalau cuma suara lo doang sih.
Putus sama suara gue.
Deng deng deng deng deng deng.
Mana cukup buat beli barang itu.
Mama aja cukup berat bebannya.
Ah, pusing juga nih kepala.
Lagi cuek nih ya.
Sore ini Kak Suni lagi cakep deh.
Tapi kamu biasanya kalau memuji, buntutnya nggak enak.
Kalau Kak Sony sayang, pinjami aku uang dong.
Kan? Buat beli permen.
Kalau beli permen aku juga punya.
Lalu buat beli apa?
Kak Suni nggak perlu tahu deh.
Ya kalau nggak perlu tahu.
Ah, Kak Sony jahat ah.
Berapa sih uang yang ingin kamu pinjam?
Sebanyak uang tabungan Kak Sony.
Wah, itu sih bukan pinjam.
Uang sebanyak itu buat apa?
Ya jadiin satu sama tabungan saya.
Aku nggak ngerti.
Coba katakan dengan jujur.
Buat apa uang itu?
Ya Kak Sony nggak perlu tahu.
Kalau kamu tidak mau mengatakan dengan jujur.
Aku tidak mau meminjamkan uang itu.
Kalau nggak mau nolongin, ya udah.
Selamat malam, Mama.
Lagi ada kasus penting, mah?
Katanya pergi ke rumah temennya.
Masa sudah jam 7 begini belum juga pulang?
Tapi yang pasti,
Marahan? Marahan kenapa?
Dia mau pinjem.
Uang.
Dia tidak mengatakan buat apa uang itu.
Berapa banyak yang dibutuhkan Sona?
Sebanyak uang tabungan saya.
Untuk apa uang sebanyak itu?
Apa perlu kita sewa detektif?
Den, bagaimana kalau saya saja yang jadi detektifnya?
Untuk mengawasi si Susi.
Kalau lagi pergi ke pasar.
Duh, lama banget ya.
Janji jam berapa sih?
Suaranya ada, Mbak?
Oh, Den Sona.
Sebentar saya lihat dulu ya.
Silahkan pada duduk.
Sore. Sonanya ada, Kak Sony. Waduh, kompak banget. Sona pergi tuh. Duh, gimana ya? Gimana sih ini Sona? Tuh kan, apa aku bilang, pasti nggak
Bakalan ada di rumah. Kamu sih pakai ngajak ke sini segala. Bukan begitu, kita kan. Ah, stop, stop, stop.
Kelihatannya penting banget dengan Sona. Ada apa sih? Begini, Kak Sony. Kamu aja dia ngomong. Begini.
Kak Sony, sudah hampir 3 kali ini Sona nggak pernah hadir dalam latihan vokal grup. Itu tuh buat
Persiapan vokal grup nanti. Waduh, Sona ke mana ya? Ah, begini aja deh. Kalian tunggu sebentar. Saya yakin.
Sona tidak lama lagi pasti pulang. Dan kalian boleh latihan vokal di sini. Sekalian.
Saya juga ingin dengar nih suara-suara para penyanyi vokal grup. Gimana? Setuju? Oke lah. Oke, silakan duduk. Terima kasih. Ayo dong, mainkan. Lembe lembe toyang toyo, lembe to toyang do maule, sawa sawa toyang.
Bagaimana dengan suara Kak Sony? Oke nggak?
Oke, lumayan. Cuma kurang kompak sedikit.
Dan suaranya masih kurang lepas.
Saya juga dulu pernah ikut vokal group waktu di kampung.
Tapi waktu untuk acara 17 Agustusan, boleh dong saya bergabung? Oh ya.
Kamu curang ah. Masa nggak mau tolongin aku sih?
Kamu lupa ya? Kalau setiap ulangan aja, kamu aku beri contekan.
Aku nggak menuntut balas budi, Wi.
Tapi aku benar-benar butuh bantuanmu.
Kalau udah ada, kamu buru-buru kasih tahu aku.
Tapi ingat, jangan bilang Mama atau Kak Sony.
Pokoknya ini rahasia kita berdua. Oke?
Dengan siapa kamu barusan bicara?
Kok pakai pesan jangan bilang siapa-siapa?
Soalnya dia kalau ulangan suka nyontek, mah.
Emang si Dewi suka menyontek sama siapa?
Itu namanya kamu mengajari Dewi menjadi malas.
Ah, Mama, kayak nggak pernah muda aja.
Waktu Mama sekolah dulu, Mama tidak pernah memberi kesempatan pada teman-teman untuk mencontek.
Kalau mereka tidak bisa, Mama ajari.
Sekarang lain, mah.
Kalau kita nggak beri contekan sama mereka, kan dibilang sombong, pelit, dan sok pinter.
Terus mereka nggak mau bergaul lagi sama kita.
wah parahnya generasi zaman sekarang
bukan generasinya ma

Generasi zaman sekarang.
Bukan generasinya, mah.
Tapi zamannya yang udah berubah.
Hah.
Kalau bicara dengan kamu, Mama tidak pernah menang.